Karena memang itu bukan tujuan.
Tapi yang terpenting sekarang adalah.
Kawanan itu sudah kabur.
Dan kau, Raden.
Segera lakukan pengejaran.
Sebelum dia kabur jauh.
Biarkan saja dia kabur.
Menjadi seperti ini.
Itu semua bukan kesalahanmu.
Kalaupun itu dihitung sebagai kesalahanmu.
Kesalahanmu itu karena.
Kau tidak sadari dan tidak disengaja.
Aku memohon padamu.
Kembalikan Pati Manggala.
Ke jalan yang benar.
Aku tidak keberatan.
Bila kau menghukumnya.
Dengan hukuman mati.
Dengan ilmu Komara Geni di tangannya.
Pati Manggala akan sangat berbahaya.
Hentikan sepak terjangmu.
Aku berjanji padamu.
Mengampuni semua dosa-dosamu, Nyimas.
Di Swargaloka.
Kenapa Paman bisa tepat waktu?
Itulah hebatnya aku, Nyo.
Untung aku datang tepat waktu.
Kau sudah gosong di tangan si botak itu.
Terima kasih, Paman.
Kalau saja paman tidak tepat waktu.
Mungkin aku sudah tewas.
Di tangan Paman Jagadwira.
Cepat keluar kau, Kian Santang.
Serahkan nyawamu padaku.
Namaku sedang tercemar, Paman.
Telah menculik adik.
Daripada Paman Jagadwira.
Itu semua tidak terjadi, Paman.
Ada orang yang menyamar menjadi diriku.
Sudahlah Kian Santang.
Kau pulihkan dulu kesehatanmu, nyo.
Masalah membersihkan nama.
Itu urusan gampang.
Nanti sama-sama kita cari orang itu, no.
Cepat keluar kau, Kian Santang.
Serahkan nyawamu sekarang.
serahkan dewamu sekarang
Lagi Kian Santang mati di tangan Paman Jagadwira.
Tapi masih juga dia bisa selamat.
Akan kubalaskan semua ini.
Sia-sia aku meninggalkan jalan hitam.
Tapi orang-orang yang aku cintai malah direnggut dariku.
Putraku, Nimas Rara Santang sengaja memanfaatkan keadaan istana yang kacau.
Untuk mencarimu dan untuk membebaskan Yudhakara.
Sekarang tawan itu sudah kabur. Entah di mana dia.
Kalian tidak akan menemukan aku di mana pun.
Karena aku sekarang ada di sini.
Di hadapan kalian semua.
Dengan wajah terbaruku.
Apakah benar yang dikatakan Ibu Namat Kasih ini?
Kenapa Raka Walangsungsang memanggilku Nimas?
Karena tidak biasanya dia seperti ini.
Aku tidak membebaskannya.
Justru aku ikut bersama Syekh Guru Nurjati.
Kepala prajurit untuk mencari dirimu, Raka.
Tapi ibunda melihatmu, Nimas.
Dan keberadaanmu disaksikan oleh dua orang prajurit.
Aku pun memiliki saksi.
Yaitu Syekh Guru Nurjati.
Dan juga para prajurit yang lainnya, Ibunda.
Aku lebih percaya dengan Nimas Rarasanta.
Dibandingkan Ibunda Ambedkasi.
Anggap saja begitu.
Aku juga tidak ingin memojokkan Nimas Rara Santang.
Karena memang itu bukan tujuanku.
Tapi yang terpenting sekarang adalah.
Kawanan itu sudah kabur.
Dan kau, Raden.
Segera lakukan pengejaran.
Sebelum dia kabur jauh.
biarkan saja dia kabur
Aku
Aku

Aku
Biarkan saja dia kabur.
Ia tidak memiliki ilmu kanuragan.
Dan ia tidak berbahaya.
Dan aku anggap.
Masalah ini telah selesai.
Dan kalian semua sekarang.
Boleh pergi dari sini.
dan aku anggap
Istirahatlah.